Randy. Yang otomatis Mas Randy itu tidak bisa hidup tanpa seorang Kiki. Berarti bisa dong bujukin.
Bisa dong. Oh. Ah. Iya, bisa. Oke, nanti aku kabarin jamnya. Bye, Kiki. Duh, sekarang ini gimana dong ini caranya?
Dan Anda juga udah memukul saya.
Tolong cabut laporan Anda terhadap Elsa. Sebagai konsekuensinya, saya akan lakukan apa yang Anda
Kalau boleh tahu, Nino kenapa bisa perhatian sekali sama Rena ya, Bu ya? Pak Nino pernah cerita?
Sama ibu? Sejujurnya, Pak Nino memang cerita kalau beliau mau adopsi Rena.
Padahal Rena sumber semangatku saat ini.
Aku harus bebaskan Elsa.
Supaya papa tidak stres.
Dan kondisinya membaik.
Dan operasi bisa segera dilakukan.
Pegang kata-kata Anda ya.
Tapi kalau sampai saya tahu.
Anda menghubungi Rena.
Atau bahkan sampai menemui Rena di panti.
Saya nggak akan segan-segan.
Buat laporin Elsa lagi ke polisi.
Aku kan punya temen.
Dia tuh youtuber loh.
Dia itu tertarik lihat foto kamu dan pacarmu.
Yang kalau dilihat-lihat sih.
Bagaikan bumi dan langit ya.
Dia mau wawancara kamu dan Mas Randy.
Sebagai pasangan fenomenal 2020.
Pacarku Mas Randy ini kan orangnya sibuk banget ya.
Nih, sorry ya.
Ah, masa kamu gak bisa bujukin pacar kamu?
Berarti kamu gak dianggap dong sama dia.
Ih, bukan prioritas.
Sembarangan kalau ngomong.
Aku itu adalah nafasnya Mas Randy.
Yang otomatis Mas Randy itu tidak bisa hidup.
Tanpa seorang Kiki.
Dong bujukin.
Nanti aku kabarin jamnya.
Duh, sekarang ini gimana dong ini caranya?
Aku membujuk Mas Randy nih biar bisa nih.
Udah ada Ayang Kiki.
Saya yakin Mas Randy mah nggak bakalan mau.
Jelas-jelas Uya aja yang udah selalu OTW.
Karena Uya yakin Uya bakal bikin takjub itu YouTuber.
Ambil pita buat gantungan.
Nyok kita pergi bebarengan.
Beli pita.
Mas, kamu setakut itu ya Nino udah dekat sama Rena?
Nino ada niatan mau adopsi Rena.
Saya nggak rela dia ngambil hak adopsi Rena dari saya.
Kamu tahu dari mana, Mas? Nino mau adopsi Reina?
Bu Asri yang bilang sama saya sendiri.
Rena itu segalanya buat saya.
Saya nggak rela Rena diambil sama orang.
Kamu segitunya ya, Mas.
Kalau sayang sama seseorang sepenuh hati.
Seandainya kalau misalkan kamu udah cinta sama aku.
Kamu juga sepenuhnya nggak, Mas?
Saya ke kamu sampai kapan pun akan selalu membentur kenyataan, Din.
Kalau kamu yang membunuh Roy.
Sekarang juga kamu ke rumah saya ya.
Bawa berkas pencabutan atas nama Elsa.
Saya mau tanda tangan.
Ke rumah saya sekarang ya.
Akhirnya datang juga.
Ditanggepin juga kagak.
Mana pernah si Randy pakai manggil Kikiku.
Ngapa kagak yang deket aja?
Besok itu kita tuh diundang sama YouTuber buat wawancara.
Kita bisa datang kan ya, Mas ya?
Mau bantuin Kiki gitu loh.
Nanti kalau kita nggak datang.
Kiki bisa dibully sama teman-teman Kiki.
Ki denger ya.
Saya ini asisten pribadinya Pak Al.
Jadi saya harus standby setiap saat.
Kalau ada tugas dari Pak Al.
Kecuali apa, Mas?
Iya, kecuali kamu minta izin sama Pak Al.
Dan Pak Al izinin.
Ya masa pakai minta izin ke Mas Al.
Sama aja aku.
Minta izin ke macan tutul.
Aku takut diserang.
Dah tuh.
Sore ini Elsa bebas ya.
Kamu kasih tahu tuh Pak.
Sama papa kamu.
Tanda tangan berkas apa, Al?
Kok di rumah?
Hari ini Elsa aku bebasin.
Kalau memang itu sudah jadi keputusan kamu, Mama dukung.
Aku gak pernah anggap dia ipar, Ma.
Gara-gara dia kita hampir pisah.